Bermunculan di lini masa media sosial.
Inisiator Gerakan 2019 Ganti Presiden.
Mardani Alisera mengapresiasi kemunculan tagar tersebut.
Sementara PDI Perjuangan menganggapnya sebagai kejenuhan masyarakat.
Terhadap tagar 2019 ganti presiden.
Dua bakal calon presiden di pemilihan presiden 2019.
Berpelukan saat momen kemenangan pesilat Hanifan Yudani.
Di arena pencaksilat Asian Games 2018 Rabu sore.
Usai peristiwa tersebut, di lini masa media sosial.
Bermunculan tagar 2019 kita tetap bersaudara.
Kemunculan tagar itu mendapat tanggapan dari beberapa pihak.
Pada detik.com, Ketua DPP PKS sekaligus
Inisiator Gerakan 2019 Ganti Presiden Mardani Alisera.
Mengatakan kemunculan tagar 2019 kita tetap bersaudara.
Sebagai hal yang patut diapresiasi.
Kemunculan tagar itu tidak membuat kekhawatiran.
Terjadinya persaingan di media sosial.
Mardani justru mendukung tagline yang diusung tagar tersebut.
Sementara itu, politikus PDI Perjuangan Charles Honoris.
Menyatakan tagar 2019 kita tetap bersaudara.
Sebagai luapan kegembiraan masyarakat.
Charles menganggap masyarakat jenuh atas perpecahan.
Yang terjadi selama ini.
Charles berharap semangat keakraban Jokowi Prabowo.
Berlanjut hingga Pilpres 2019.
Dan diisi dengan kontes gagasan dan program.
Dari masing-masing kubu.